Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Margono Surya and Partners melaporkan perusahaan penyalur tenaga kerja yang berinisial PT L.
Yang diduga mengirim Effendi Pasaribu ke kapal Longxing 629 berbendera Tiongkok hingga meninggal dunia.
Pelapor menilai perjanjian laut antara Effendi Pasaribu dengan PTL bermasalah.
Dengan membawa sejumlah barang bukti berupa surat perjanjian hukum laut dengan PTL.
Dan hasil komunikasi dengan pengacara asal Korea, Margono Surya and Partners, melaporkan PTL.
Yang merupakan agensi Effendi Pasaribu ke kapal Longqing 629 berbendera Tiongkok.
Margono Surya and Partner sebelumnya dihubungi oleh pengacara publik Korea Selatan.
Jong Chul Kim dari organisasi APIL atau
Advocates for Public Interest Law terkait tragedi yang menimpa 4 ABK WNI yang meninggal.
Pengacara David Surya mengatakan setelah dirinya melaporkan PTL ke Bareskrim Polri,
Ternyata tim Satgas TPPO di Tipidum Bareskrim Polri tengah menyelidiki kasus tersebut.
Pihaknya hanya akan menjadi saksi yang memperkuat penetapan tersangka.
Jika melihat perjanjian yang dibuat dengan kapal Longqing 621,
Rincian gaji untuk korban per bulan adalah 50 dolar jika kapal sudah bersandar.
Dolar dititipkan ke Kapten.
Kapal dan 150 dolar akan dikirim ke keluarga di Indonesia.
Namun tidak ada pihak keluarga yang menerima uang tersebut.
Alat bukti tadi yang saya sampaikan.
Satu, komunikasi saya dengan Jong Chul Kim ya, melalui email.
Lalu komunikasi saya dengan law firm di Korea juga melalui email.
Lalu ada perjanjian kerja laut dari almarhum Effendi Pasaribu.
Untuk ketiga almarhum yang lainnya.
Saya belum mendapatkan perjanjian kerja lautnya.
Jadi saya belum bisa menjawab apakah mereka di bawah satu agensi yang sama atau bukan.
Tapi saya yakin tim Satgas TPPO akan melakukan penyelidikan dan penyidikan ini dengan seksama.
Baru nanti kemudian kalau saya dapat informasi lebih lanjut baru saya bisa sampaikan.
Ya, lewat sambungan Skype sudah bersama kami siang hari ini.
Kepala Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia Benny Ramdhani di Jakarta.
Selamat siang Pak Beni.
Pak Beni, ini para WNI ABK yang bekerja di 4 kapal Tiongkok sudah kembali ke Indonesia ya.
Dan bagaimana hasil koordinasi BP2MI dengan para pekerja terkait hak-hak dan juga gaji mereka?
Yang pertama ya, terkait kedatangan 14 ABK kemarin di Bandara Soekarno-Hatta.
BP2MI sudah menugaskan UPT BP2MI Serang untuk menjemput ya.
Dan kemudian Mabes Polri melalui Barreskrim mengkarantina.
Para pekerja atau ABK ke rumah penampungan trauma center ya.
Milik Kementerian Sosial, dan di sana tentu hukum bekerja.
Bareskrim Polri sedang melakukan pemeriksaan secara bersama.
Dan memang ini yang kita dorong.
Kita menginginkan negara hadir, Mabes Polri melakukan penyelidikan dan penyidikan secara komprehensif.
Dan menyeluruh untuk penuntasan kasus ABK yang kita alami di perairan Korea.
Tepatnya di kapal berbendera Cina.
Oke, itu bagian dari langkah hukum yang dilakukan saat ini ya.
Dari keluarga dan juga dari BP2MI ya Pak ya.
Terkait dengan apa saja hak hak mereka yang belum dibayarkan oleh PTL.
Atau seperti apa sebenarnya langkah hukum yang juga dialamatkan oleh BP2MI?
Terkait dengan pemenuhan ini?
Diketahui publik bahwa di Undang-Undang Lama 39 2004 terkait
P2TKI, nah urusan atau apa yang hari ini dialami oleh pelaut awak kapal dan pelaut perikanan itu sebetulnya tidak menjadi kewenangan BNP 2 TKI.
nah urusan atau apa yang diketahui publik bahwa di undang undang lama tiga puluh sembilan dua ribu empat terkait bnp dua tki
yang urusan atau apa yang diketahui publik bahwa di undang undang lama tiga puluh sembilan dua ribu empat terkait bnp dua tki
yang urusan atau apa yang diketahui publik bahwa di undang undang lama tiga puluh sembilan dua ribu empat terkait bnp dua tki

Tahun, 2018 sampai 2020.
370.

Dari mereka yang kita kategorikan.
sebagai pekerja pelaut
Kerja pelaut awak.
Dan pelaut perikanan itu masuk ke BPJS.
Dan ini akan menjadi pintu masuk.
Ya, minggu depan.
Saya akan memimpin langsung membawa semua dokumen.
375 kasus tersebut ke
Polri.
Sebagai bentuk support.
Backup kita ya terkait.
Informasi yang mungkin saja dibutuhkan oleh.
Saya perjelas, Pak Beni.
Berarti untuk gaji.
Kemudian juga hak hak mereka yang belum terpenuhi.
Sampai dengan saat ini menunggu bagaimana hasil koordinasi.
BP2MI ke depannya, begitu Pak?
Ya, yang kita harapkan.
Sebetulnya Kementerian Luar Negeri.
Mengeluarkan nota diplomatik.
Untuk 2 hari.
Satu, ya tentu meminta pemerintah Tiongkok.
Perusahaan agar membayarkan.
Apa yang menjadi hak ya para pekerja kita.
Termasuk hak jenazah.
Diberikan pada keluarganya.
Dan kedua, nota diplomatik harus.
Mengajak pemerintah Tiongkok.
Untuk bekerja sama dalam hal.
Memberikan sanksi atau hukuman kepada.
Perusahaan ya yang mempekerjakan para ABK.
Tapi sebagai informasi,
Publik harus tahu bahwa.
Kejadian seperti ini bukan kejadian pertama.
Kerja paksa secara berlebihan.
Mereka bekerja di atas.
18 jam, gaji yang tidak.
Dibayarkan tepat waktu, bahkan tidak.
Diterima langsung oleh mereka.
Kekerasan, pelanggaran HAM.
Akomodasi, kemudian pemberian.
Diskriminatif, berbeda dengan.
Dari negara lain. Ini kan menjadi
Cerita yang sebetulnya.
Perancis. Memprihatinkan. Dan ini.
Harus jadikan momentum sebetulnya negara.
Untuk hadir dan BP2MI tentu.
Sebagai representasi negara.
Akan hadir memberikan perlindungan.
yang sungguh sungguh melindungi.
Setiap pekerja ya termasuk ABK.
Dari ujung rambut sampai ujung kaki.
Karena ini sudah menyangkut merah putih.
Ini sudah menyangkut dignity negara.
Nah, Pak Benny berangkat.
Dari keprihatinan tersebut, Pak.
Dari Amnesty, banyak pihak yang.
Menyayangkan gitu bagaimana ini bisa sampai.
Terjadi dan ternyata kasus-kasus tersebut.
Ini banyak sekali yang terjadi ya.
Ratusan kasus yang masuk ke laporan.
BP2MI. Nah, tidak hanya
Amnesty International, tetapi juga tadi Serikat Pekerja.
Migran, kemudian juga.
Pekerja Perikanan ini mengatakan pengawasan.
Ini bisa dikatakan lemah.
Banyak perlu perbaikan. Dari BP2MI.
Sendiri tanggapannya seperti apa, Pak?
Ya tadi ya, dari sisi kewenangan awalnya kita tidak memiliki, kemudian di undang-undang baru.
awalnya kita tidak memiliki kemudian
diundang undang baru masuk menjadi
Sebenarnya keraguan.
Pemerintah kan belum keluar hingga hari ini.
Tapi jadikan ini sebagai
Momentum negara untuk
Dalam hal governance, tata kelola.
Perekrutan pekerja migran.
Atau ABK dalam hal ini kemudian.
Juga pelindungan. Nah, ini.
Penting untuk semua pihak.
Duduk satu meja, melepaskan.
Ego sektoral dan meletakkan.
Kepentingan Republik merah putih itu.
Menjadi kepentingan yang lebih besar.
Di atas segala-galanya.
Di tangan saya, Mbak, ini ada.
Kontrak ya yang ditandatangani.
Oleh para pekerja ABK itu.
Ini sangat sangat sangat memprihatinkan.
Misalnya gaji mereka itu.
Tidak lebih dari 150 sampai 250.
Dan itu dibayarkan secara
Parsial dan mereka tidak.
Boleh meminta bonus. Dicantumkan.
Dalam kontrak tidak boleh meminta bonus.
Kemudian juga di kontrak itu.
Sangat jelas tidak ada kejelasan jam kerja.
Jam istirahat. Sehingga.
Jika mereka dieksploitasi sampai 18.
Memang di kontrak tidak diatur.
Mereka harus bekerja berapa jam. Tidak ada.
Juga jaminan kesehatan dan keselamatan.
Mereka. Dan hal-hal lainnya.
Bisa dibayangkan jika
Mereka tidak berhak mendapatkan akomodasi.
Selamat asal bersandar.
Konsumsi yang tidak layak, perlakuan.
Diskriminasi. Kemudian juga.
Lama pelayaran di laut.
tidak terbatas rensan

sulit ya mereka untuk
mendapatkan akses komunikasi
untuk berhubungan dengan pihak keluarga
gaji yang tidak dibayarkan sesuai
Sulit ya mereka untuk mendapatkan akses.
Komunikasi untuk berhubungan dengan pihak keluarga, gaji yang tidak dibayarkan sesuai haknya, dan resiko kecelakaan yang memang sangat tinggi di saat mereka bekerja.
Oke, kontrak seperti ini kan sangat.
Memprihatinkan gitu Pak, tidak.
Ada rasa kemanusiaannya sama sekali.
Nah, berarti sampai bisa lolos ini kemudian.
Juga pengawasan, penanganannya seperti
Apa baik dari pihak-pihak.
Terkait gitu BP2MI, kemudian.
Juga Kemenlu bagian imigrasi, orang-orang.
Yang menangani gitu berangkatnya para
Pekerja dari Indonesia menuju ke tempat.
Di luar negeri gitu yang.
Mengakibatkan kontrak seperti ini terjadi ini.
Seperti apa, Pak, selama ini sampai bisa
Banyak sekali kasus.
Kita ya ini menjadi materi secara prinsip evaluasi kita bahwa ada tumpang tindih kewenangan. Di mana ya izin misalnya perekrutan dikeluarkan oleh Kementerian Perhubungan. Dalam hal lain Menteri Perdagangan melalui Dinas Perdagangan.
ya ini menjadi materi
secara prinsip evaluasi kita
bahwa ada tumpang sindik
izin misalnya perekrutan
Bisa mengeluarkan izin.
dalam hal lain
Ini juga bukan izin. Nah,
perdagangan bisa mengeluarkan izin
pemerintian tenaga kerja juga bisa mengeluarkan
izin bp dua mi juga mengeluarkan izin
nah ini jadikan momentum
duduk satu meja
Kan.
Fase itu harus segera diakhiri.
Harus membentuk sebuah hukum yang terintegrasi.
Yang benar-benar memberikan jaminan.
Dalam hal penempatan dan perlindungan.
Bagi PMI.
sudah disampaikan dalam raster
yang dipimpin oleh pak luhus ya
dan pak luhus memang mengajak
Raker yang dipimpin oleh Pak.
Luhut ya. Dan Pak Luhut.
Memang mengajak.
dari kementerian kementerian yang terkait
Kepentingan Republik, merah putih, dan hukum yang terintegrasi itu akan menjadi fokus ya dari kementerian-kementerian yang terkait dengan para pekerja kita ini. Oke.
Berarti akan ada.
Masalah-masalah tersebut akan dibahas ya Pak ya.
Dan kemudian kita harapkan agar.
Solusi yang sangat konkret untuk melindungi.
Para pekerja migran kita ke depannya.
Terima kasih Pak Benny Rhamdani atas informasinya.
Ya, selamat siang.